Longsor sebelumnya terjadi juga di kawasan Cijeruk, Kabupaten Bogor.
Kita akan sapa Fani Imaniar yang saat ini memantau perkembangan terkini di sana.
Fani, pencarian korban masih terus berlangsung, masih ada dua orang terakhir dinyatakan hilang.
Bagaimana sejauh ini perkembangannya?
Ya, betul sekali Elvira, saat ini masih berlangsung proses evakuasi di daerah Warung Menteng.
Desa Cijeruk, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Di mana dalam proses evakuasi yang tadinya memang sempat dijeda atau berhenti sebentar untuk istirahat sholat zuhur.
Ini dilanjutkan kembali dan kami barusan mendapatkan informasi ada satu jenazah lagi yang berhasil diangkat.
Tapi kami belum bisa mendapatkan konfirmasi.
Apakah korban ini merupakan Aldi, maksud saya Adit, usia 8,5 tahun.
Atau Alan, putra pertama dari keluarga Asep Tajudin yang berusia 17 tahun.
Yang baru berhasil diangkat oleh para tim evakuator yang berada.
Di daerah Warung Menteng ini.
Tapi kita sudah bersama dengan para pihak yang saat ini sedang meninjau lokasi wilayah bencana longsor.
Yang memang sempat terjadi bencana longsor pada sekitar pukul 12.30 waktu Indonesia Barat.
Kita sudah bersama dengan Gubernur Jawa Barat Pak Ahmad Heriawan dan Bupati Bogor Ibu Nurhayanti.
Selamat siang, kita ke Pak Aher dulu ya Bapak ya.
Bapak, ini peninjauan yang dilakukan oleh Bapak sebagai gubernur.
Kalau misalnya dari pantauan Bapak selama ini atau seharian ini?
Seperti apa Bapak melihatnya?
Ya, sejak kemarin kejadian kita memiliki BPBD ya di provinsi maupun di Kabupaten Bogor.
Bergerak cepat untuk segera melakukan mitigasi bencana.
Di Cijeruk sini ataupun di ruas jalan di Puncak.
Dan sampai sekarang masih terus melakukan mitigasi.
Di sini sedang evakuasi para korban.
Ada 5 korban, 3 sudah bisa dievakuasi.
Satu ketemu lagi sebagian dan kemudian sedang diidentifikasi.
Apakah satu itu bagian dari yang tiga kemarin?
Ataukah salah satu di antara yang keempat atau yang kelima.
Ini yang sedang kita dalami.
Dan terus kita akan berusaha sekuat tenaga untuk mencari dua korban lain yang belum diketemukan.
Dan tentu saja kita mohon doa dari semua pihak.
Mudah-mudahan segera ketemu.
Dan tentu mitigasi.
Bencana terus kita lanjutkan.
Dan dampak dari bencana ini termasuk santunan dan penyelesaian kepada keluarga korban akan kita selesaikan segera.
Bentuk penyelesaiannya itu seperti apa, Pak?
Kalau misalnya boleh dijabarkan.
Ya tentu pertama ada uang duka ya.
Dari Kemensos ada, dari Pemprov ada, dari Pemkab juga ada.
Kemudian yang kedua tentu.
Kita menyelesaikan.
kemudian kita mencari dua korban
kemudian kita mencari dua korban
Jenazah ya.

Jika diperlukan otopsi dan lainnya dengan pihak kepolisian kita akan lakukan.
Kemudian pemulihan keluarga ya.
Kan di antara keluarga yang terdiri 6 orang ya.
Ibu dan bapak dan 4 anak.
Yang menjadi korban adalah ibu dan empat anaknya.
Sementara ayahnya selamat karena tidak sedang di tempat pada saat kejadian.
Tentu ini perlu ada ya, pendekatan psikologi, pemulihan untuk menyelesaikan.
Apa namanya, masalah kejiwaannya karena pasti ya sedih ya, stres dan lain sebagainya.
Kita biasa ada tim psikolog yang disiapkan oleh pemerintah, baik itu kabupaten maupun provinsi, untuk segera diselesaikan.
Ini antara Pak Ahmad Heryawan dan juga Ibu Nurmayanti mungkin bentuk kerjasama seperti apa nantinya akan diberlakukan dari provinsi kemudian juga dari kabupaten mengenai perbaikan.
Daerah-daerah yang kita tahu memang di wilayah Bogor ada beberapa titik lainnya yang rawan longsor, terutama mengenai curah hujan ini kan kita mengingat akan masih meningkat sampai dengan bulan Maret katanya nih, Bu.
Ada tindakan preventif, kemudian juga perbaikan di tempat-tempat yang memang rawan atau juga himbauan kepada warga atau masyarakat yang kira-kira masih tinggal di wilayah itu seperti apa?
Jadi kita ingin menyebarluaskan sosialisasi kepada masyarakat bahwa kita ini hidup di kawasan rawan bencana.
Oleh karena itu harus well informed ya, harus mengetahui bahwa memang kita sedang ada di posisi rawan bencana.
Oleh karena itu, kita ingin tersosialisasi tiap tahun ada kawasan-kawasan disebarluaskan, retakan atau rawan bencana.
Tiap tahun berganti biasanya karena ada satu dan kejadian alam.
Oleh karena itu, tempat-tempat yang secara tegas sangat rawan, kasat mata ya, seperti di kawasan dataran tinggi, tiba-tiba di bawahnya ada perumahan.
Nah, kita beri sosialisasi pada mereka untuk pindah rumah. Dan itu seterusnya seperti itu. Ya.
Jadi pertama saya juga tadi menggarisbawahi bahwa Kabupaten Bogor ini dari 40 kecamatan.
Ini 24 kecamatan adalah rawan bencana, khususnya adalah longsor ketika curah hujan tinggi.
Oleh karenanya kesiapsiagaan kami adalah selalu mensosialisasikan dan kesiapsiagaan juga khususnya masyarakat yang tinggal di daerah rawan bencana untuk selalu siaga ketika musim penghujan tiba.
Kemudian mengenai kondisi di sini, alhamdulillah dari 5 korban yang hilang, 3 sudah didapat dan sekarang sudah dimandikan.
Jenazahnya di Puskesmas Caringin, satu ibunya dan satu usia 9 tahun, ini akan segera dimakamkan di keluarganya di Cicurug, dan kami juga sudah menyelesaikan agar pemakamannya bisa berjalan lancar.
Kemudian yang kecil yang 1 tahun 7 bulan itu sedang disimpan di rumah sakit Ciawi dulu.
Alhamdulillah pemerintah daerah sudah membentuk Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Juga provinsi dan BNPB juga di pusat kami bersinergi, artinya daerah-daerah yang rawan bencana juga terus-terus kami melakukan sosialisasi.
Pasca bencana, insya Allah ini juga akan menjadi program kami, tentu saja dengan membuat merelokasi menjadi hunian tetap seperti yang sudah dilakukan oleh pemerintah daerah di lokasi-lokasi lainnya.
Terima kasih Pak Ahmad, Ibu Nur, terima kasih banyak.
Semoga ini kita doakan.
Agar prosesnya semua lancar ya.
Semoga lancar.
Demikian Elvira, kembalikan ke Anda.
Baik, terima kasih itu informasi terkini langsung dari Cijeruk, Bogor, Jawa Barat.
Terima kasih Fani Imaniar.